Lali.

Manira wus wes padha salang pendeleng playangan.

Wonten ing kempal sami pethak kados dene kuntul tumiba ing pesabinan. Kang agem busana cemeng kempal sami cemeng kados dene dandang kumpul. 6 tahun sudah Rudi Prasetyo mendedikasikan dirinya.
Menjadi seorang dalang wayang beber.
Pemilik Sanggar Budaya Lung yang fokus melestarikan kebudayaan Jawa ini.
Telah mengenal wayang beber sejak lama.
Tadinya saya tidak tertarik sama sekali sama wayang beber.
Tapi lama-kelamaan wayang beber itu setelah dibuka.
Saya pada saat itu melihat wayang beber itu pada saat dibuka pertama kali.
Set, seperti ini.
Wow.
itu sangat santik sekali wajahnya

Nah, selanjutnya saya tertarik melihat terus. Ternyata pada waktu itu.
Saya mendengarkan alunan musiknya itu kok enak ya. Terus dengan suluknya song, song pronang.
Mangun Wibin Projo dan seterusnya itu, saya tergetar itu saya, Mas, untuk semakin dekat dengan.
Berbeda dengan wayang pada umumnya, wayang beber hanya menggunakan lukisan wayang.
Dalam segulung lembaran kertas atau kain. Inilah mengapa wayang ini disebut beber yang berarti.
Membeberkan atau membentangkan, sementara ceritanya disampaikan dengan melantunkan suluk. Panglimuran kang.
Mapan tulis kang mapan. Jenang gamping gegepok ing jemparing maren.
Ana wong dalan coba tetangga. Salah satu itu. Jenang gamping gegepok ing jemparing, jenang.
Gamping itu artinya jenang berasal dari gamping, yang artinya itu adalah njet, njet atau apu.
Kemudian diteruskan marenono wong dalenjet sobo tetangga. Itu kalau dalam teori sastra Jawa katanya.
Itu adalah wangsalan. Wangsalan. Artinya dengan marenono wong dalenjet sapa tetangga itu.
Hentikanlah engkau untuk mengerasani, untuk mempergunjingkan orang lain. Gitu. Jenang gamping.
Jemparing, contohnya itu. Jadi ada nasihat di dalam suluknya itu. Setiap suluk itu ada nasihatnya.
Iringan musik gamelan dalam wayang beber pun sangat sederhana, hanya menggunakan kendang, rebab,

Kalau wayang beber ya cuma gitu-gitu tadi.
Kalau wayang kulit itu istilahnya mau perang.
Kan lengkap itu.
Sama seperti pertunjukan wayang pada umumnya.
Wayang beber biasa dipentaskan pada malam hari.
Kali ini pertunjukan wayang beber digelar oleh Rudi.
Di Balai Desa Nanggungan, Pacitan, Jawa Timur dalam kegiatan bersih desa.
Syarat unsur magis, ritual menyediakan sesaji sebelum pertunjukan.
Adalah hal yang wajib dipenuhi oleh setiap dalang yang akan mementaskan wayang beber.
Ritual wayang beber itu.
sebetulnya kita ingin membuatnya untuk menjaga kemampuan kita
Izin kepada Yang Maha Kuasa.
Dengan disimbolkan dengan berbagai berbagai.
Dimaknai dalam berbagai simbol-simbol.
Jadi kita menganggap bahwa leluhur kita, dalang-dalang sebelumnya itu.
Itu belum meninggal.
Jadi masih ada.
Namun berada dalam dimensi yang lain.
Jadi sebelum kita itu ndalang.
Dulu kepada nenek moyang kita.
Mbah, iki aku putune arep mayang.
Ki muga-muga ora enek alangan apa-apa.
Setelah itu kita ada membakar menyan.
Kemudian kembang setaman itu.
Itu sebetulnya adalah bahasa-bahasa rupa yang diwujudkan di dalam sesaji atau apa namanya itu?
Arahnya setelah itu sesajian itu di.
Setelah pementasan sajian itu maka kita bagi bersama.
Wayang beber terdiri atas enam gulungan dengan masing masing gulungan terdiri dari empat adegan.
Satu persatu adegan dibuka oleh dalang seraya membaca suluk.
Gulungan wayang sedikit demi sedikit dibeberkan ke hadapan penonton.
Pertunjukan wayang beber sangat sederhana.
Dalam wayang beber tradisi,
Dalang hanya menceritakan kisah yang sama.
Yaitu cerita Panji tentang Jaka Kembang Kuning dan Dewi Sekartaji.
Sebelumnya, wayang beber biasanya hanya digelar untuk acara ritual seperti ruatan.
Seiring perkembangan zaman.
Wayang beber kini dipentaskan pada banyak acara.
Salah satunya adalah bersih desa yang diyakini mampu mengusir aura buruk.
Kalau wayang beber yang tua itu terlalu sering dibuka, dikhawatirkan punah.
Dari pemerintah menganjurkan bahwa wayang beber yang
dulu wayang beber yang tua tidak diperbolehkan
Asli itu tidak diperbolehkan.

Di Desa Gedompol, Kecamatan Donorejo, Kabupaten Pacitan inilah.
Wayang beber pertama kali mengukir sejarah kemunculannya.
Dua.
Bahkan, wayang beber tertua masih disimpan di rumah keluarga keturunan.
Dalang wayang beber di desa ini.
Namun, wayang beber kuno yang kondisinya telah rapuh.
Pantang untuk dibuka.
Kisupani, salah seorang keturunan dalang generasi ke-15 pun.
Hanya menggunakan wayang beber duplikat dengan bahan yang sama.
Yaitu kertas dari serat kayu daluang.
Kalau wayang beber yang tua itu terlalu sering dibuka.
Dikhawatirkan punah. Dari pemerintah menganjurkan bahwa.
Wayang beber yang tua, yang asli itu tidak diperbolehkan.
Dulu pada waktu sering dibuka.
Kalau robek sedikit.
Seorang dalang itu memasukkan di kotaknya.
Tapi setelah datang ke rumah.
Dalang melihatnya, robekannya sudah tidak ada.
Mungkin setelah mendapatkan seperti itu.
Kalau sering dibuka, dia robek, dikhawatirkan punah.
Jadi yang bisa untuk dipetakan sekarang.
Itu wayang yang duplikat pertama dari duplikat dari Pak Musapek.
Di desa ini pula dalang-dalang terdahulu dimakamkan.
Di antaranya terdapat makam Mbah Sarnen.
Dalang generasi ke-13 yang meninggal tahun 2007.
Dan makam Mbah Mardi, dalang wayang beber generasi ke-14.
Yang meninggal pada 2010.
Ki Supani adalah cucu dari Mbah Sarnen.
Konon, dalang wayang beber tradisi harus laki-laki.
Dan merupakan keturunan langsung dari keluarga dalang.
Kalau tidak keturunannya itu tidak bisa, Pak.
Soalnya gini, sejak dulu bahwa dalang wayang beber.
Itu.
Wahyu, istilahnya dia itu biarpun itu tidak berlatih.
Tahu-taunya kalau memang dalang yang sudah tidak ada, itu bisa sendiri.
Contohnya saya sendiri yang sudah saya alami.
Pada waktu itu saya belum pernah belajar.
Tapi setelah pentas pertama kali di Monas langsung bisa.
Dan kedua kalinya pentas di Taman Budaya Solo juga bisa.
Perempuan tidak diperbolehkan untuk memegang.
Itu karena kesakralannya mungkin.
Karena sejak sampai saat sekarang wayang beber itu kan wayang nazar.
Atau mau melahirkan, itu sulit.
Tapi setelah dia bilang seperti ini yang sudah saya alami.
Kalau kamu nanti bisa lahir di sini secepatnya.
besok anak kamu bisa lahir di sini
Besok anak kamu setelah.

Saya perlihatkan wayang beber.
Mbah Buyut Tawangalun kalau orang sini bilang.
Meski diyakini wayang beber bermula dari Gedompol di Pacitan.
Namun belum ada bukti catatan sejarah bagaimana wayang beber ini muncul.
Banyak versi mengenai sejarah wayang beber.
Saya akan bicara khusus saja mengenai sejarah wayang beber.
Yang ada di Pacitan.
Nah.
Wayang beber itu awalnya berada di Dusun Gedompol.
Di wilayah Pacitan.
Tapi tidak ada catatan sejarah yang tertulis mengenai kapan wayang beber itu dibuat.
Oleh siapa dan dari mana asalnya.
Hanya menurut folklore masyarakat setempat.
Dan itu tertera di dalam salah satu lukisan wayang beber.
Di situ ada adegan yang kemudian itu dianggap.

Bahasa Jawa nih.
diberi angka tahun seribu enam ratus empat belas
Tapi ini sulit dilacak dengan dokumen-dokumen pada zaman yang sama.
Karena tidak ada data tertulis.
Gitu. Nah, itu yang dipercaya sampai sekarang bahwa wayang beber adalah dibuat zaman Kediri.
Karena ceritanya mengenai.
atau tare panci
Seiring perkembangan zaman.
Kini wayang beber dimodifikasi oleh kelompok-kelompok kesenian wayang beber.
Di Surakarta, Jawa Tengah.
Wayang beber ditampilkan oleh komunitas wayang beber Gedong Putih. Mari kitab Panji.
Dengan menambahkan wayang kulit dalam pertunjukannya.
Namun, pakem ceritanya tak berubah.
Masih mengisahkan cerita Panji.
Sebetulnya sama, hanya karena ini kami menyikapi.
Supaya wayang beber itu tidak punah.
Karena wayang beber yang di Pacitan itu sumbernya juga dari sana, dari Pacitan.
Tetapi ini kami mencoba untuk membuat formula.
Supaya banyak orang tertarik tentang wayang beber.
Karena kalau wayang beber Pacitan itu dalangnya kan ditunjuk dan tidak ada wayang geraknya.
Nah, ini kami mencoba untuk formula supaya ada yang melihat wayang beber ini.
Nah, ini saya di apa? Ada wayang sabetnya juga.
Jadi bukan cuma gambar, tetapi ada wayang sabetnya juga.
Bagi pegiat wayang beber kontemporer,
Modifikasi alur cerita dan latar adalah.
Salah satu cara agar kesenian ini mudah diterima oleh generasi muda.
Di tengah gempuran kecanggihan teknologi yang menyajikan berbagai media hiburan.
Ada harapan karena ini anggota kami juga ada anak-anak muda.
Anak-anak muda yang concern tentang wayang beber.
Buktinya wayang yang sekarang dibuat ini, yang kami buat ini namanya wayang beber welingan.
Di situ ada komunitas pemerhati lingkungan.
Sehingga itu dengan lihat gambarnya juga tidak ada warna merah dan lain sebagainya.
Itu sebenarnya semua dari warna alam.
Jadi dari daun-daunan, jadi wayang kita ini wayang ramah lingkungan.
Jadi saya yakin anak muda akan masih ada penerus untuk wayang kulit.
Dan saya yakin tidak akan punah.
Selain menampilkan pertunjukan wayang beber kontemporer.
Ada banyak cara menjaga eksistensi wayang beber.
Salah satunya memasukkan wayang beber dalam materi pembelajaran di lembaga pendidikan.
Wayang beber itu apa ya, sebuah kesenian yang saat ini sudah agak langka.
Di mana orang-orang itu yang haus akan sejarah, kesenian, adat istiadat mungkin seperti itu.
jadi saya yakin ada banyak cara untuk menjaga eksistensi wayang beber salah satunya memasukkan wayang beber dalam materi pembelajaran di lembaga pendidikan
Yang ada sekarang. Oh, ini wayang yang cukup unik dibanding dengan wayang yang
Ini dalangnya memakai soba kain dan bisa menceritakan dengan uniknya sendiri.
Menurut saya sih ini perlu dilestarikan.

ini dalangnya memakai sebuah kain dan bisa menceritakan dengan uniknya sodity

bikin ini sangat huruf

Tiga dekade sudah, Hermin Istiariningsih berprofesi menjadi pelukis wayang beber.
Di rumah sederhananya di Kelurahan Jagalan, Kecamatan Jebres, Surakarta inilah Hermin melukis.
Bilang, mbaknya suka ngelukis tuh, kalau suka ngelukis saya itu ada.
Sket-sket, tapi yang namanya sket itu kan tidak berbentuk. Kita harus.
Berbagai jenis kain sebagai media lukis wayang beber. Kebanyakan adalah kain kanvas.
Cat akrilik ia gunakan sebagai pewarna.
Hanya warna tertentu saja yang digunakan untuk melukis wayang beber.
Yang merepresentasikan filosofi warna Jawa.
Kita membuat wayang ini warnanya bukan asal-asalan, Mas.
Hitam, hitam itu asalnya nggak ada apa-apa.
Lalu putih manusia kelahirannya. Ya.
Lalu kuning itu darah, hijau dan merah itu ada.
Kalau ada itu terselip biru, itu namanya tulak balak untuk menolak barang-barang yang jahat. Itu tok.
Itu diolah jadinya clear.
Bukan asal kita nempelkan kelir, tak tempelkan itu tidak, Mas.
Hermin masih berpegang pada pakem wayang beber tradisi.
Cerita Panji yang digambarkannya pada gulungan wayang beber.
Masih menokohkan karakter-karakter dalam kisah Jaka Kembang Kuning dan Dewi Sekartaji.
Ini wayang beber ini namanya ceritanya Pasiban Agung Kraton Kediri.
Perkumpulan para sahabat putra-putri raja.
Ini nih namanya Raja Kediri Lembu Hamiluhur.
Ini namanya singgasananya ini Garudea, ini Garuda singgasananya.
Lalu ini namanya Panji Inu Kertopati, ini Condro Galuh Condro Kirono. Yang ini namanya Bancak Doyok.
Ceritanya ini kan Panji Kertopati ini diberi wewenang oleh Raja Kediri ini.
Supaya memenangkan perang dengan Prabu Klono.
Kalau sudah menang perang, dia mau dinobatkan pengganti raja.
Jadi ini raja muda, nanti ini menjadi permaisurinya.
Galuh Condro Kirono ini jadi permaisurinya.
Ini satu malam juga bisa kalau dalang bercerita.
Dimulai dari awal perjalanan prajuritnya, dari desanya, dia menang perang.
Ini dari lari, lari ini kan dikejar-kejar sama Raja Rahwana Buto itu ya.
Namanya Raja Buto itu sampai ke desa, lalu menang perang, diboyong pulang sama Panji Inu Kertopati ini ke keraton.
Proses pembuatan wayang beber tak asal-asalan.
Satu gulungan wayang beber sepanjang 2 meter dan lebar 1 meter saja bisa memakan waktu satu bulan, bahkan satu tahun.
Harganya bisa mencapai 25 juta rupiah.
Selain melukis wayang beber untuk dimainkan dalang, Hermin juga memproduksi wayang beber hias.
Karyanya bahkan telah mendunia.
Di antaranya dipesan oleh warga Jepang, Belanda, Amerika Serikat, dan Pakistan.
Pakistan. Wayang beber hias dibuatnya.

usaha surat panjang wajah serta pekerjaan amerika serikat negara heroku kah round the world dan pakistan
Bye.
isi wayang beber hias dibuatnya berdasarkan kebutuhan pelanggan

Bukan.
Hanya pelukis seperti Hermin yang turut andil melestarikan wayang beber.
bukan hanya pelukis seperti hermin yang turut andil melestarikan wayang beber
Ada sebuah komunitas yang gencar melakukan sosialisasi mengenalkan wayang beber kepada generasi muda.
Komunitas Wayang Beber Sak Bendino fokus melakukan konservasi wayang beber melalui banyak kegiatan.
Wayang beber itu kan tradisi membaca gambar.
Kita mengenalkan kembali.
Masih relevan nggak? Ternyata anak-anak muda masih antusias, banyak yang antusias.
Jadi kebudayaan wayang beber yang klasik itu kita coba dengan memakai bahasa yang baru.
Kalau ngomong konservasi, sebenarnya gerakan wayang beber Saben Dino itu udah konservasi itu sendiri.
Kita udah workshop, kita udah kampanye, kita pentas ke mana-mana, dan kita bikin wayang beber bentuk baru.
Sejak didirikan pada 2015, komunitas wayang beber Sak Bendino memiliki lebih dari
kemudian mereka juga menyebutnya sebagai wayang beber
Sebar di dalam dan luar Pacitan.
Bermodalkan keikhlasan dan kekaguman pada wayang beber, komunitas ini memiliki kepedulian besar.
Menjaga eksistensi wayang beber di kalangan generasi muda.
Saya sangat tertarik sekali.
Karena di wayang beber itu kita belajar bagaimana caranya agar supaya kita menjadi pribadi yang lebih baik.
Saling menghargai satu sama lain, menghargai pendapat orang lain.
Saling mencintai, mensupport, dan segala macamnya.
Selain gerakan konservasi wayang beber yang dilakukan oleh komunitas Sakbendino,
Pelestarian wayang beber juga dilakukan oleh sebuah sekolah di Pacitan.
SMPN 1 Kebon Agung di Desa Purwosari mulai merintis materi pelajaran wayang beber pada tahun 2000.
Meski belum masuk dalam kurikulum.
Wayang beber disisipkan dalam materi pelajaran seni dan budaya di sekolah ini.
Ya, untuk sementara masih belum bisa masuk di dalam kurikulum.
Tapi sifatnya setengah terintegrasi di dalam mata pelajaran untuk mengenalkan kepada anak-anak.
Bahwa wayang beber sebagai media untuk membangun karakter anak-anak.
Dengan cerita yang ada di dalam pewayangan itu.
Selain belajar mendalang, murid-murid di sekolah ini.
Juga menanamkan kecintaan terhadap wayang beber melalui kegiatan seni lukis.
Kaitannya dengan materi pelajaran saya seni budaya, seni rupa.
Itu anak-anak kami latih untuk mendesain.
Mulai dari mendesain wayang beber.
Kemudian sampai mewarna, sampai mewarnai wayang wiwit.
Tapi juga tidak seperti wayang beber yang aslinya.
Yang ada di Donorojo ini ya.
Tapi hanya sekedar melatih anak-anak aja. Ya.
Untuk melestarikan budaya daerah Pacitan.
Utamanya wayang beber, ini anak-anak harus mengerti dan harus nantinya.
Ke depannya harus bisa melestarikan budaya daerah, yaitu wayang beber.
Ini yang satu-satunya mungkin yang ada di Pacitan.
Karena mungkin di daerah lain tidak ada wayang beber seperti yang ada di Pacitan ini.
Jadi untuk ini anak-anak saya siapkan materi wayang beber.
Dalam rangka melestarikan budaya daerah ini.
Wayang beber, salah satu jenis wayang tertua di Indonesia.
Nilai-nilai modernisasi nyaris menggerus karya seni sakral.
Yang terlahir dari budaya tutur ini.
Meski diambang kepunahan.
Tangan-tangan berjasa pelestarinya senantiasa menjaga eksistensinya.
Agar tak meredup membeberkan kisah wayang beber.